Cuaca buruk yang terus melanda membuat tanaman cabai petani di Kabupaten Blitar rusak.
Akibatnya kualitas cabai turun yang berimbas pada anjloknya harga.
Tanaman cabai milik petani di Kecamatan Ponggok, Kabupaten Blitar ini rusak.
Buah cabai banyak yang kering dan sebagian busuk akibat diserang hama patek.
Menurut petani, serangan hama ini muncul setelah wilayah Blitar berganti di musim kemarau. Mungkin.
Cuaca yang panas membuat hama patek ini berkembang dan merusak tanaman cabai milik petani.
Ancaman gagal panen membayangi petani cabai.
Untuk menghindari kerugian yang lebih besar, petani harus menambah biaya operasional serta melakukan penyemprotan pestisida.
Akibatnya kini panen cabai menurun hingga 50%.
Jika saat cuaca normal, hasil panen petani ini mencapai 5 kuintal.
Namun kini petani hanya memperoleh setengahnya saja.
Ya, sangat menyakitkan. Menyakitkan. Iya. Kenapa, Mas? Karena biaya operasional sudah mahal, perawatan juga sulit, obat.
Selain itu, akibat dari turunnya kualitas cabai tersebut membuat harga cabai saat ini menurun, yakni di angka Rp15.000 per kilogramnya.